Persaudaraan Alumni 212 menggelar Rakornas hari ini di Cibubur, Depok, Jawa Barat.
Hasilnya, mayoritas peserta Rakornas menginginkan PA 212 mengusung Rizik Sihab pada Pilpres 2019.
Dalam Rakornas yang digelar tertutup itu, selain Rizik Sihab ada sejumlah nama yang direkomendasikan.
Di antaranya adalah nama Prabowo Subianto, Tuan Guru Bajang atau Zainul Majdi, Yusril Iza Mahendra, dan Zulkifli Hasan.
Sementara untuk nama yang masuk daftar cawapres antara lain Ahmad Heriawan, Hidayat Nur Wahid, Zulkifli Hasan, Yusril Iza Mahendra, Prabowo Subianto, dan Anies Mata.
Dan dikutip dari detik.com, Ketua Umum PA 212 Slamet Ma'arif mengatakan,
PA 212 sepakat berkomitmen untuk patuh dan tunduk kepada Rizik Sihab, terutama mengenai keputusan-keputusan yang diambil oleh Rizik Sihab.